Dianggap sebagian publik sebagai bagian dari upaya melemahkan KPK.
Panitia angket terhadap KPK yang dibentuk DPR terus bergerak dengan penyelidikan dan temuan-temuannya.
Di samping itu, publik masih dibuat bertanya-tanya soal sikap pemerintah.
Yang terkesan tidak mau campur tangan terhadap hal ini.
Namun dalam sidang uji materi di Mahkamah Konstitusi Senin kemarin terungkap.
Bahwa pemerintah sebenarnya membenarkan dasar hukum penggunaan angket terhadap KPK.
Saya kira sama, kita akan berbicara tegas kalau sudah masuk ke ranah melemahkan KPK.
Ini kan baru berbicara di tingkat angket yang sekali lagi itu wilayahnya DPR. Wilayahnya DPR.
Tetapi prinsip bahwa untuk KPK, satu, tidak boleh memperlemah KPK, harus memperkuat KPK.
Ini harus tegas saya sampaikan.
Bahwa kita masih membutuhkan KPK dalam rangka memberantas korupsi di negara kita.
Yang memang masih kita harus ngomong apa adanya, masih banyak.
Kendati menyatakan berkomitmen untuk menolak segala bentuk upaya pelemahan KPK.
Namun sejak awal pemerintah sendiri terlihat gamang soal panitia angket terhadap KPK.
Meskipun memilih untuk tidak ikut campur,
Tapi bisa disebutkan semua partai koalisi pendukung.
Pemerintah ikut bergabung dan menjadi motor panitia angket terhadap KPK.
Hal lain yang menunjukkan sikap pemerintah juga tercermin dari pernyataan.
Kepala Biro Hukum Kementerian Dalam Negeri Widodo Sigit Pujianto.
Ia mengatakan DPR memiliki kewenangan untuk melakukan hak penyelidikan.
Atau angket kepada seluruh lembaga termasuk KPK.
Hal ini disampaikan Widodo yang mewakili pemerintah.
Dalam sidang uji materi di Mahkamah Konstitusi Senin kemarin.
Menurutnya, hal itu diatur dalam Undang-Undang MD3.
Widodo mengaku hanya membacakan keterangan dari Presiden.
Ia mengatakan DPR diberi hak interpelasi, angket, dan sebagainya.
Dalam menjalankan pengawasan dan pemerintah mengatakan hal itu benar.
Ia menambahkan semua lembaga boleh diangket.
Tidak ada pelemahan, yang ada adalah penguatan.
Widodo juga kembali menegaskan ia hanya menjelaskan keterangan dari Presiden Jokowi.
Juru bicara Kepresidenan Johan Budi tidak membantah bahwa Presiden
Melalui perwakilannya di Kemendagri.
Membenarkan aturan hukum yang digunakan DPR untuk melakukan hak angket terhadap KPK.
Namun Johan Budi yang juga mantan juru bicara KPK ini.
Tidak mau menyebut pembenaran ini sebagai bentuk dukungan atau tidak.
Dia mewakili pemerintah dari Depdagri. Oke. Ya, kamu tanya ke Seknek. Oke. Gitu loh maksud gua. Oke. Tapi kalau nanya soal sikap presiden terhadap hak angket, itu kan dari udah disampaikan bahwa
DPR itu memang punya kewenangan.
Apa di dalam menjalankan fungsinya itu menjalankan.
Tidak bisa mencampuri.
Presiden tidak bisa mencampuri sebagai eksekutif kewenangan legislatif.
Sementara sebagian kelompok masyarakat sipil sejak awal secara tegas.
Menilai langkah politik DPR ini akan berujung pada pelemahan KPK.
Kita lihat bagaimana proses angket, proses pansus ini seperti apa.
Dari secara formal, secara substansi kan mengandung banyak cacat yang sebenarnya dalam logika.
Kalau kita bicara nalar dan logika, sebenarnya tidak ada ruang untuk kita bisa menalar bahwa.
Oke, bahwa pansus, bahwa angket ini akan digunakan untuk katakanlah menguatkan KPK.
Apalagi beberapa waktu lalu Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah juga turut mendesak.
Presiden Joko Widodo segera merespon 11 poin hasil temuan sementara Pansus Hak Angket atas KPK.
Menarik kita simak langkah tegas pemerintah, apakah turut mendukung, menolak,
Atau memilih bersikap netral terhadap pansus angket terhadap KPK ini.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Sikap Presiden kini benar-benar dinanti berbagai pihak dalam persoalan KPK.
Di satu sisi, meski beberapa kali menyebut menolak pelemahan terhadap KPK,
Namun faktanya dalam sidang uji materi di MK Senin lalu.
Perwakilan pemerintah dari Kementerian Dalam Negeri membacakan keterangan pers.
Presiden yang membenarkan aturan hukum bagi DPR untuk melakukan angket terhadap semua lembaga termasuk KPK.
Di sisi lain, DPR yang sedang menggelar angket terhadap KPK.
Mulai meminta presiden untuk bersikap jelas dalam hal revisi Undang-Undang KPK.
Hal ini kembali muncul terutama setelah pansus angket mengeluarkan 11 poin temuan sementara.
Terkait keganjilan yang ada di KPK.
Kami membahasnya malam hari ini dengan Ifdhel Kasim.
Staf ahli Deputi 5 Kepala Staf Presiden.
Selamat malam Pak Ifdal.
Terima kasih sekali lagi sudah hadir.
Kemudian ada Donald Faris yang merupakan peneliti Indonesia Corruption Watch atau ICW.
Selamat malam Mas Donald, terima kasih sudah hadir.
Dan Bayu Dwi Anggono yang merupakan analis hukum tata negara Universitas Jember.
Selamat malam, Mas Bayu, terima kasih sudah hadir.
Baik, saya akan mulai dari Mas Bayu terlebih dahulu.
Mas Bayu terakhir perdebatannya, nanti saya minta ke Pak Ifdal.
Saya pendapat dari Mas Bayu dulu.
Kan pendapatnya adalah bahwa bisa atau tidak KPK itu diangket.
Itu kan kemudian sampai sekarang perdebatan masih terus berjalan.
Ternyata pada Senin kemarin.
Sikap pemerintah ini.
Kemudian kan selama ini pemerintah mengatakan itu ranah DPR, ranah DPR.
Dan memang kemudian ranah DPR angket.
Tetapi ketika dimintai pertanyaan oleh MK.
Ditanya oleh MK tentang bagaimana sebenarnya aturan hukum.
Menurut pengertian pemerintah membenarkan.
Ini tidak bicara dukung mendukung ya.
Karena menolak kan disebut dukung atau setuju atau tidak setuju.
Tapi membenarkan aturan ini.
Berarti perdebatannya berakhir atau tidak menurut Anda?
Ya, Mas Indra.
Jadi saya perlu juga untuk memberikan pemahaman dulu ke.
Publik bagaimana sih hukum acara persidangan pengujian undang undang di Mahkamah Konstitusi.
Posisi pemerintah itu sebagai apa? Baik.
Dalam pengujian undang undang itu kan sesungguhnya yang diuji norma.
Jadi tidak dikenal penggugat tergugat.
Jadi yang ada adalah pemohon memohon agar suatu norma dalam undang-undang itu dinyatakan inkonstitusional.
Kira-kira gitu, karena membawa kerugian lah.
Obyek permohonan ini kan pasal 79 ayat 3 Undang-Undang MD 3, Undang-Undang 17 tahun 2014.
Yaitu yang dianggap.
Oleh pemohon membawa kerugian karena dalam pelaksanaannya ditafsirkan bahwa.
Angket itu juga bisa menyasar di luar presiden.
Yaitu dalam hal ini adalah KPK.
Karena itu pemohon menyatakan pasal ini bertentangan dengan pasal 1 ayat 3 prinsip negara hukum.
Pasal 28 Undang Undang Dasar 28D soal kepastian hukum.
Dan pasal 4 ayat 1, presiden sebagai kepala pemerintahan.
Kemudian yang diinginkan oleh pemohon adalah MK menyatakan bahwa pasal 79 ayat 3 itu inkonstitusional bersyarat.
Apa itu yang dimaksud inkonstitusional bersyarat?
Artinya dianggap bertentangan dengan undang undang dasar jika diimplementasikan hak angket itu di luar dari presiden.
Sehingga kemudian MK sudah mulai setelah pemeriksaan pendahuluan, perbaikan permohonan, maka masuklah pada sidang pleno hari Senin kemarin itu.
Apa sidang pleno itu? Yang pertama adalah mendengarkan keterangan pemerintah dan DPR terhadap perkara ini.
Kenapa pemerintah dan DPR?
Kenapa harus pemerintah dan DPR? Karena
Pembentuk undang-undang adalah DPR dan pemerintah.
Tapi sesungguhnya yang diminta dalam undang undang MK pasal 54 itu adalah mahkamah dapat meminta keterangan dan atau risalah persidangan terhadap MPR, DPR, DPD, dan presiden.
Karena lembaga-lembaga inilah terkait dengan pembentukan undang-undang dan undang-undang dasar lah.
Sesungguhnya posisi pemerintah adalah pemberi keterangan.
Memberi keterangan bagaimana perumusan pasal itu dulu ketika dibahas di DPR.
Dan saya infokan sesungguhnya pasal itu inisiatif dari DPR.
Karena draft rancangan undang undang MD 3 dulu itu adalah inisiatif dari DPR.
Maka sesungguhnya yang lebih banyak memberikan keterangan harusnya adalah DPR.
Nah, dalam persidangan kemarin harusnya pemerintah itu menjelaskan lahirnya pasal 79 ayat 3 itu seperti apa.
Bukan kemudian menyatakan apakah kira kira lembaga seperti KPK itu masuk angket atau bukan.
Harusnya clear seperti itulah.
Saya harus mengatakan celakanya.
Dalam risalah rapat atau risalah persidangan tanggal 21 kemarin yang saya baca.
Pertama, pemerintah belum belum sudah menyatakan bahwa permohonan harus tidak diterima.
Permohonan tidak diterima.
Karena pemohon tidak punya legal standing katanya.
Bahwa tidak ada kerugian konstitusional.
Bersikap.
bersikap begitu ya
Padahal yang kita maksudkan adalah ini kan pemohon ini kan sesungguhnya adalah warga negara pembayar pajak.
Angket kalau nggak sesuai dengan dasar hukum tentu membawa kerugian bagi keuangan negara.
Anggaran untuk angket.
Yang kedua, baru masuk pokok perkara permohonan untuk ditolak.
Karena sesungguhnya menurut pemerintah dalam hal ini Kepala Biro Hukum Kemendagri sebagai wakil presiden itu menyatakan bahwa.
Hak angket itu sifatnya bisa kepada semua pelaksana undang undang.
Udah mengatakan begitu juga.
Mengatakan demikian.
Artinya sesungguhnya menurut saya ini kemudian saya bandingkan.
Tanggal 16 Agustus kemarin di sidang yang sangat mulia, sidang paripurna DPR DPD.
Sidang kemerdekaan, Presiden baru saja mengatakan saya akan memperkuat KPK.
Saya akan menolak segala upaya pelemahan KPK dan saya minta seluruh rakyat bersatu padu memberantas korupsi.
Pertanyaannya tanggal 16 Agustus demikian, tanggal 21 Kepala Biro Hukum Kemendagri yang mewakili Presiden mengatakan demikian.
Pak Ifdal langsung bisa dijawab, Pak Ifdal.
Ya, jadi memang ini ya harus di.
Bertentangan tidak kira kira?
Ya, jadi begini, saya tidak akan masuk ke substansi.
Anunya ya, sebagaimana yang dijelaskan tadi tentang hukum acara di MK.
Sikap pemerintahnya saja, Pak.
Lebih pada penjelasan yang diberikan oleh pemerintah di dalam sidang itu.
Nah, di dalam sidang itu memang pemerintah tidak memberikan keterangan berkaitan dengan bagaimana pasal ini lahir, bagaimana proses perdebatan ketika undang-undang ini di.
Dilahirkan dalam saat undang undang ini diproses di DPR.
Tapi langsung memberikan jawaban terhadap pasal yang menjadi perdebatan, pasal yang dimintakan uji ke MK.
Itu pasal yang terkait dengan apakah.
KPK bisa diangkat atau tidak?
DPR dalam hal menggunakan hak angket bisa.
Tidak hanya tertuju kepada eksekutif.
Nah, pemerintah mengacu kepada Undang-Undang MD 3 itu sendiri.
Yang menyatakan dalam pasalnya itu bahwa.
Hak angket itu bisa dilakukan kepada eksekutif dan gitu pelaksana undang-undang gitu.
Nah, di sinilah terjadi problemnya.
Karena ada klausul di dalam pasal itu.
Limitasi pada eksekutif.
Tapi juga terhadap dan pelaksana undang-undang lainnya.
Pak, sebelum lebih jauh Pak.
Itu kemarin perwakilan Kemendagri memang kemudian bekerja dengan para ahli.
Ataukah memang itu sikap presiden sebenarnya?
Dan itu memang sudah diketahui oleh presiden?
Ya, jelas sesuatu.
Sudah diketahui presiden ya?
Apakah yang jelas itu sudah kan sudah official sifatnya.
Official ya, berarti presiden mengetahui ini ya?
Karena kan begini.
Satu proses persidangan seperti ini.
Itu biasanya yang menangani secara.
Yang pertama itu adalah departemen teknisnya.
Jadi misalnya kalau undang-undang berkaitan dengan energi, sumber daya alam.
Nah, itu kementerian teknisnya adalah Menteri SDM.
Nah, dia yang akan menyiapkan. Tapi
Presiden tetap tahu ya, presiden tetap tahu.
Karena itu nanti dibawa ke sekretariat negara.
Nanti di situ yang juga akan melihat.
Substansi yang dijawab oleh.
Dan ini melibatkan ahli-ahli.
Tapi intinya presiden tahu tidak atau tidak harus tahu?
Hanya itu diwakilkan sekretariat saja?
Itu kan bisa di.
Presiden tidak perlu secara langsung mengetahui.
Tapi kan bisa dilihat dari sikap presiden sendiri terhadap.
Isu angket ini kan.
Ketika muncul isu angket ini kan presiden cukup jelas menyatakan bahwa.
Presiden sebagai eksekutif tidak akan mengganggu.
Tidak akan mencampuri kewenangan yang dimiliki oleh DPR.
Yang itu diberikan oleh undang undang kepada DPR.
Antara lain adalah penggunaan hak angket itu.
Nah, itu kan tidak bisa di presiden.
Benar, tidak bisa mencampuri soal pelaksanaan angket.
Tetapi kan perdebatannya muncul apakah undang undang.
Bahwa DPR secara dasar hukum Undang Undang MD 3 itu.
Bisa menggunakan angket terhadap KPK.
Kan di situ perdebatannya.
Nah, kemudian terjawab di.
Itu juga ini.
Itu sebetulnya kan.
Ahli hukum tata negara itu kan berdebat dalam konteks.
Ada memahami secara teoretik.
Hak angket itu tertuju.
Tapi produk undang undangnya berkata lain.
Undang-undang secara normatif menyebut.
Ya, hak angket itu tidak hanya pada eksekutif.
Tapi juga pada pelaksana undang-undang lainnya.
Nah, ini kan.
Ada secara teoretik.
Konstitusionalisme itu tertuju kepada eksekutif.
Nah, inilah dari teman-teman yang.
Dari koalisi hukum tata negara yang sedang mempersoalkan itu.
lembaga pelaksana undang undang
Dan pelaksana undang-undang.
Nah, karena itu kan.
Ahli hukum tata negara yang lain juga berpendapat.
Seperti misalnya Profesor Dr. Yusri Samaendra dan lain-lain.
Itu masih ranahnya.
Hak angket gitu loh.
Dari konteks ini presiden tidak.
Ingin mencampuri urusan ini ya.
Tapi menyatakan bahwa benar.
Tapi seperti yang tadi.
Dilihat dalam wawancara yang Anda wawancara di istana itu.
Kan presiden mengatakan.
Pada saat nanti ada implementasi dari itu.
Nah, di situ dia baru campur tangan.
Jalan dulu pansus. Iya, pansus ini jalan dulu. Jadi.
Dia membenarkan angket itu sesuai undang-undang. Tetapi kalau nanti soal bicara selanjutnya.
dia membenarkan angket itu sesuai undang undang

Memang adalah wewenang DPR. Berbahaya kalau kemudian sudah cawe-cawe mengganggu hubungan eksekutif legislatif. Tetapi di MK.
Kemarin Anda juga hadir di situ, bagaimana Anda melihat?
Pemerintah ini sebenarnya? Pada awalnya kita berpikir pemerintah itu akan coba normatif. Normatif ya? Normatif sesuai dengan jawaban presiden di beberapa kali forum bahwa
Itu adalah kesenangan legislatif dan seterusnya dan seterusnya.
Tapi pada prakteknya kan itu tidak terjadi.
Yang terjadi justru jawaban pemerintah kemarin.
Mas Bayu, saya sangat sepakat sekali.
Sangat mengecewakan dan sangat mengagetkan.
Seharusnya pemerintah kalau mau coba netral dan moderat.
Menjawab dengan cara menjelaskan siapa sih sebenarnya eksekutif.
Ini belum apa-apa, legal standing kita sudah digergaji.
Mempermasalahkan legal standing karena.
DPR dan pemerintah sebagai.
Sebagai representasi lembaga yang masing masing.
Itu harusnya berdasarkan peraturan Mahkamah Konstitusi.
Hanya menjelaskan bagaimana perdebatan memori van Koolhating dari undang-undang itu sendiri.
Ini justru kemarin saya baca risalahnya ada 16 lembar.
Justru sebagian besar itu menjelaskan soal kewenangan angket sampai dengan legal standing.
Justru tidak mengeksplor siapakah objek angket itu sesungguhnya.
Karena bahasanya dalam pasal 79 adalah pemerintah.
Bukan pelaksana undang-undang, tapi adalah pemerintah.
Maksudnya sudah langsung mengambil posisi ya pemerintah dalam hal ini.
Pelaksanaan undang-undang dan atau kebijakan pemerintah.
Ini alternatif kumulatif di sini.
Tapi endingnya adalah dia eksekutif.
Palsy sebenarnya yang dimaksud.
Karena di bagian penjelasan di Undang-Undang MD3 di pasal 79 itu menyebutkan 7 organ yang tergolong di pemerintah.
Ada Presiden, Wapres, Menteri Negara, Panglima TNI, Kapolri, Jaksa Agung, dan pimpinan lembaga non-kementerian.
Harusnya di pemerintah itu yang kemarin dieksplor.
Siapakah entitas pemerintah sebenarnya yang dimaksud di dalam pasal 79 itu?
Apakah KPK akan masuk atau tidak?
Karena kalau disebutkan, dibaca penjelasan pasal 79 Pak Ifdhel Kasim, itu tidak menyebutkan KPK di situ.
Oke, kita berandai-andai dia menyebut pimpinan lembaga non kementerian.
Ada bahasanya di situ, pimpinan lembaga.
Yang hari ini terjadi bukan angket terhadap pimpinan KPK, tapi angket terhadap KPK secara organisasi.
Itu pun juga sudah.
itu pimpinan lembaga non kementerian ya
Pimpinan lembaga non kementerian.
Katakanlah KPK mau dipaksakan dimasukkan di situ, harusnya pimpinan maksudnya.
Itu pun ada penjelasannya lagi, Bang Indra.
Kalau kita baca misalkan saja Perpres nomor 1.
45 tahun 2015.
Itu menjelaskan siapa saja pimpinan lembaga.

Ada 30 lembaga non kementerian yang disebutkan di dalam Perpres.
Ada KPK di situ?
Ada Badan Intelijen Negara, ada Lembaga Administrasi Negara, sampai dengan ada 30 totalnya seluruhnya.
Pada poinnya sebenarnya apa yang disampaikan oleh perwakilan pemerintah dari Kemendagri kemarin ini bukan lagi bicara soal netral dalam posisi ini ya.
Saya melihat Kemendagri akhirnya berpihak.
Ini kayak saya merasa kalau coba kita tutup kemarin itu.
Judul atasnya jawaban dari pemerintah, pasti orang akan merasa itu jawaban DPR. DPR ya.
Karena hampir sama dengan jawaban Pak Asrul Sani yang mewakili dari DPR RI.
Itu sangat mengecewakan tentunya.
Saya berharap kemarin, Mas Indra, kalau pemerintah mau moderat dan sesuai senada jawaban pemerintah di diskusi dengan Bang Indra tadi.
Harusnya kan pemerintah bisa saja.

Kami melihat ini memberikan kewenangan bagi Mahkamah Konstitusi.
Menyerahkan seluruhnya kepada Mahkamah Konstitusi untuk menjawab dan menafsirkan sesuai dengan permohonan.
Pemerintah dalam hal ini tidak bersikap.
Karena itu terjadi loh, Mas Indra.
Kami ingat betul ICW beberapa tahun yang lalu mengajukan judicial review terhadap Undang-Undang Keuangan Negara 17 tahun 2003.
Yang mengatur bagaimana praktik perbintangan, mengatur bagaimana pembekuan anggaran, dan kemudian pembahasan sampai dengan.
Jawaban pemerintah pada saat itu adalah menyerahkan seluruhnya kepada majelis.
Pada hakim konstitusi.
Normatif pun bisa sebenarnya.
Tapi ini tidak normatif.
Jadi apa yang dimaksud sikap pemerintah nanti ketika baru mulai bisa berdiskusi ketika ada rekomendasi?
Ternyata tidak seperti itu yang terjadi di.
Kalau pemerintah mengamini hari ini di Mahkamah Konstitusi bahwa angket legal dan konstitusional.
Dan kemudian rekomendasi itu memaksa presiden untuk menindaklanjuti.
Ini kan mengunci presiden nantinya.
Jawaban presiden di MK ini.
Anda kemarin sudah bilang angket legal dan konstitusional kok di jawaban Anda di Mahkamah Konstitusi.
Kok tiba tiba Anda tidak mau mengikuti rekomendasi?
Oke, saya coba garis bawahi secara sederhana ya begini ya.
Kalau pernyataan presiden yang berulang kali disampaikan, termasuk ketika saya berkesempatan untuk mewawancarai presiden.
Sebenarnya sikapnya adalah netral itu ranah DPR.
Tapi berbeda sebenarnya ini sangat jauh berbeda dengan apa yang digambarkan oleh Bang Donald Faris.
Dan juga yang disampaikan oleh Mas Bayu tadi sebenarnya.
bahwa ternyata pemerintah sudah bersikap
Pertanyaan saya sebenarnya begini.
Apakah yang disampaikan sekali lagi?
Disampaikan oleh perwakilan dari Kemendagri tadi.
Itu sebenarnya presiden mengetahui atau tidak sebenarnya?
Jadi begini, ini kan ada harus dibedakan ya.
Di mana pemerintah dalam posisi memberi keterangan.
Dengan posisi pemerintah dalam hal memberikan kebijakan.
Nah, ini kalau pertanyaannya tadi apakah presiden persis mengetahui atau tidak.
Itu kan ini apa namanya, tidak bisa kita katakan mengetahui secara langsung.
Karena jelas dalam persidangan persidangan di MK ini kan banyak sekali.
Gugatan kepada undang-undang.
Yang semuanya kan tertuju kepada presiden.
karena itu kan tidak
Tidak semua harus presiden bisa mengetahui secara langsung.
Jadi presiden tidak mengetahui?
Kan para pembantu presiden.
Itu kan bisa mengartikan sikap presiden.
Yang itu tertuanglah dalam jawaban jawaban ke dalam.
Yang diinterpretasi, yang dibacakan di MK atau di tempat tempat lain.
Merupakan interpretasi apa.
Tapi itu sudah artinya sudah resmi sikap pemerintah lah paling tidak ya.
Ya, karena itu kan memang.
Depdagri itu kan ini.
Kalau disebutkan tadi oleh Bang Donald.
Bahwa itu nanti bisa mengunci presiden.
Sudah ada sikap seperti itu dengan take position.
Sudah mengambil posisi bahwa.
Oh tidak, tidak harus.
Kemudian ketika presiden nanti akan baru.
Kemudian tidak mau memperlemah KPK.
Justru mau memperkuat KPK.
Ketika rekomendasi sudah berjalan.
Tapi dibandingkan dengan apa yang terjadi di MK.
Disebut Bang Donald tadi mengunci.
Enggak juga, saya kira tidak juga mengunci ya.
Kan begini, kan itu berbeda dari satu.
Misalnya kan presiden dalam jawaban itu kan.
Hanya memberikan penjelasan terhadap.
Bagaimana pemerintah memahami pasal.
Yang dimintai judicial review itu.
Nah, itulah persepsi pemerintah terhadap.
Dan kemudian yang mengecewakan teman-teman.
Itu pada kesimpulannya.
Yang meminta menolak dan juga mempersoalkan judicial review.
Itu kan teknis dalam litigasi ya.
Yang saya nggak mau masuk ke situ.
Nah, yang penting kan sebetulnya sikap pemerintah itu sendiri.
Dalam hal ini apa yang diinginkan oleh presiden.
Yang itu harusnya diterjemahkan oleh.
Menteri-menteri yang membawahi.
Yang secara teknis bertanggung jawab terhadap.
Ini artinya menterinya gagal menerjemahkan atau bagaimana?
Tidak gagal.
Dalam arti begini kan.
Itu memperjelas tentang bahwa.
Secara berdasarkan undang-undang.
Itu adalah tugas dari.
Itu masuk dalam ranah kewenangan.
Angket itu berada dalam ranah kewenangan DPR.
Ya kan, angket untuk di luar eksekutif tadi.
Yaitu terhadap KPK.
Nah, itu merupakan interpretasi dari.
Dalam membaca undang-undang pasal yang di judicial review itu.
Nah, kemudian kalau dibilang.
Kalau ada pendapat seperti itu dari pemerintah.
Itu berarti pemerintah kemudian akan terkunci.
Kalau nanti dari rekomendasi itu mau tidak mau pemerintah akan terkunci oleh rekomendasinya.
Itu saya kira tidak bisa dikatakan itu akan mengunci.
Karena kan nanti itu pasti.
Maksudnya jadi kuncian, ditagih lagi begitu loh mungkin.
Rekomendasi yang akan keluar yang final.
Yang sekarang kan masih bersifat belum final.
Itu kan belum bisa dijadikan patokan untuk mengambil kebijakan terhadap KPK.
Nah, ketika hasil akhir dari angket ini seperti apa kita belum tahu, dan apakah itu akan dilaksanakan oleh presiden. Nah, di situlah nanti presiden akan menilai apakah rekomendasi-rekomendasi itu akan melemahkan atau memperkuat begitu ya. Di situ dia akan mengambil sikap. Baik, kita akan lanjutkan setelah jeda berikut nanti kita akan ke Mas Bayu Dwi Anggono karena sekarang kabarnya dari Senayan sudah mulai ada perbincangan di internal Pansus, belum sikap resmi kata.

Yang salah satunya mengkritisi tentang bahwa KPK lembaga super body yang tidak siap dan tidak mau atau tidak bersedia diawasi dan dikritisi, salah satu poinnya begitu.
Kemudian muncul wacana agar sebaiknya presiden segera mengeluarkan perpu setelah kerja pansus ini selesai.
Ini bagaimana pandangan Anda, Mas Bayu? Dorongan-dorongan presiden mengeluarkan perpu ini bagaimana?
Jadi saya juga agak terkaget-kaget ini melihat perilaku pansus kita yang cukup cepat.
Membuat semacam laporan sementara tanpa kemudian mengkonfrontasi terlebih dahulu kepada pihak yang dijadikan sebagai hal ini adalah subyek angket gitu ya. KPK dalam hal ini
Jadi terkaget kaget lagi ketika kemudian ujung ujungnya sudah seperti tebakan kita semula, yaitu minta revisi undang undang KPK.
Karena gini Mas Indra, kegaduhan selama ini atas dasar pansus angket KPK itu kan kemudian kita lihat, kita tebak adalah.
Mendorong revisi Undang-Undang KPK. Terkonfirmasilah kemarin dengan pernyataan itu.
Cuman kemudian pertanyaan kita, DPR itu kan lembaga pembentuk undang undang.
Sesungguhnya dia boleh mengusulkan RUU apa pun sepanjang itu adalah kehendak dari rakyat.
Rakyat menginginkan undang undang ini diganti, undang undang di ini, karena sesungguhnya DPR adalah mandat dari rakyat.
Bukan kemudian DPR, pikiran pikiran anggota DPR sendiri untuk kita kemudian mengusulkan suatu perubahan undang undang.
Rakyat hari ini kan tidak menginginkan undang undang KPK.
Sesungguhnya direvisi.
Kenapa dipaksakan ya?
Tapi sesungguhnya kemudian di luar nalar kita adalah.
Itu kan kewenangan subjektif presiden. Pasal 22.
Jadi hak subjektif yang nanti akan diuji secara objektif oleh DPR.
Objektif dalam arti karena politik.
Di sana politik dalam arti persetujuan dari rakyat gitu kan.
Hari ini kemudian bagaimana mungkin kemudian DPR mendorong presiden untuk mengeluarkan yang disebut sebagai peraturan pemerintah pengganti undang-undang.
Karena apa? Sesungguhnya Perpu adalah kewenangan mutlak dari presiden.
Itu pun ada persyaratan persyaratan yang perlu.
Jadi secara prosedur sebenarnya aneh ya kalau kemudian DPR.
Artinya ini kalau kita anggap sebagai check and balances.
Lembaga DPR dan presiden ini kan lembaga yang diatur kewenangan.
Jadi pasal 1 ayat 2 Undang-Undang Dasar.
Kedaulatan di tangan rakyat dan dilaksanakan menurut ketentuan undang undang dasar.
Jelas, Perpu kewenangan siapa, undang-undang kewenangan siapa. Nah,
Kalau kemudian kita lihat.
Andai kata ini dipraktek dilaksanakan.
DPR mendorong presiden bentuk perpu.
Nanti kalau perpunya isinya ngaco.
Ini andai kata.
Dpr nya kan nggak akan ada fungsi kontrol.
Wong saya disuruh DPR untuk membuat perpu ini.
Jadi sesungguhnya maksud saya.
Hari ini tolonglah DPR untuk tidak membuat satu kebijakan kebijakan.
Yang memang itu kemudian melawan nalar nalar konstitusional di undang undang dasar kita.
Jadi kalau memang hari ini.
Pansus angket KPK dengan segala problematikanya.
Masih menjadi masalah ya itu ya.
belum selesai itu ya
Kemudian publik juga tetap pada posisi menolak.
Kemudian sekarang juga perkara itu sedang diuji di MK.
Tentu sebaiknya juga DPR menahan diri.
Kalau memang dia mau benar benar bekerja betul.
Dalam arti ingin pansus angket ini dia punya kredibilitas hasilnya.
Kalau menurut saya.
Kalau masih prematur prematur.
Janganlah diumbar ke publik seperti ini.
Kecenderungan kita kemudian.
Wah, ini jangan-jangan memang DPR hanya ingin ganggu KPK.
Ketika mulai melaksanakan pengusutan mega korupsi.
Karena ujung-ujungnya dari waktu ke waktu.
Yang dilakukan itu tidak sesuai dengan jadwal awal dari pansus angket itu sendiri.
Apa sih tujuan pansus angket KPK ini sejak awal?
Kalau memang anggap ini masih jadi debatable kita.
KPK sebagai pelaksana undang undang.
Tunjukkan bagian mana dari undang undang KPK yang dilanggar oleh KPK.
Hari ini kan tidak nampak itu.
Yang ada kan opini opini yang dibangun.
Orang diundang ke DPR.
Apa yang disampaikan oleh para pihak itu sudah dianggap sebagai sebuah kebenaran.
Dalam temuannya justru mengatakan.
KPK sering menggunakan opini media untuk menekan para pengkritisi.
Apakah itu melanggar undang-undang?
Dalam arti gini.
Yang kita harus melaksanakan kan gini.
Pasal 79 ayat 3 itu yang jadi persoalan kan.
DPR masih berkilah.
KPK bagian dari pelaksana undang-undang. Meskipun kita
Meskipun dalam pandangan kami sebagai sebagian aliansi.
Begitu maksudnya.
Itu kan sifatnya kumulatif alternatif.
Baik pelaksana undang-undang.
Dan atau kebijakan.
Berdampak luas bagi massa.
Itu subyeknya tetap sama.
Karena pelaksana undang-undang adalah pemerintah gitu loh.
Tapi oke lah.
Kita coba pakai logika mereka pelaksana undang undang itu.
Anggaplah setuju begitu ya.
Dengan terpaksa gitu ya.
Kita anggap setuju.
Maka sebenarnya fokus dia.
Bagian mana dari undang undang KPK?
Yang dilanggar oleh KPK.
Dalam jalannya pansus ini tidak ada?
Kalau tadi media.
Kalau kita lihat pansus pansus angket sebelumnya.
Aspek senturi misalkan.
Undang-undang BI mana yang dilanggar?
Kemudian undang undang keuangan negara mana yang dilanggar?
Hari ini kan temuan temuan sementaranya.
Tidak bicara soal pasal pasal itu.
Semua bicara pengakuan.
Orang yang sudah dinyatakan ingkrah ini.
Orang sudah diberikan putusan ingkrah.
Sudah upaya hukum tersedia.
Dia masih dikatakan.
Menurut keterangan si A.
Jelas dia terpidana kok.
Masih kemudian dikatakan.
Kan dia sudah punya upaya hukum.
Sampai hari ini belum mampu.
Sesungguhnya pansus itu menunjukkan.
Bagian mana dari undang-undang itu yang dilanggar.
Pansus memang tidak mengatakan.
Ujung dari kerja pansus ini adalah.
Revisi Undang-Undang KPK.
Tapi wacana ini terus dimunculkan lagi.
Dan terkait dengan.
Kalau kemudian pemerintah sendiri.
Tidak ingin memperlemah KPK.
Kalau kemudian revisi undang undang KPK.
Sudah sering kali kemudian dimunculkan.
Ini hanya akan memperlemah KPK.
Dilihat dari berbagai draftnya.
Soal badan pengawas.
Ini masih tetap berada di prolegnas.
Kenapa kemudian pemerintah
Tidak memilih untuk mencabut diri saja.
kita akan mengulasnya lebih lanjut
Setelah jeda berikut. Baik, kita lanjutkan kembali perbincangan tentang menanti sikap presiden sebenarnya ini. Kalau tadi
Kita cara berpikirnya sudah pada level itu. Karena kasus IKTP itu diduga melibatkan begitu banyak politisi. Di dakwaan ada sekitar 56 orang politisi.
Walaupun secara teknik.
Ataupun secara normatif kita bicara angket itu adalah kewenangan dari DPR RI.
Kan pemerintah bisa menggunakan kekuasaan dia sebagai kepala negara.
Untuk mendekati partai-partai politik agar melobinya.
Apakah itu tidak mungkin? Mungkin saja.
Contoh Bang Indra, ketika di pembahasan undang-undang pemilu.
Pemerintah bisa meyakinkan partai-partainya untuk ikut dengan presidensial threshold.
Kenapa diangket tidak bisa?
Ini kan cara parsial melihat masalah.
Jadi kalau pemerintah bisa mengatur partai partai di DPR.
Menurut Anda sikap pemerintah memang sengaja masih dibuat abu-abu begitu?
Saya sebenarnya melihat sikap pemerintah ambigu dalam hal ini.
Ambigu satu sisi, saya tidak, kalau bahasa kasarnya kita bisa menyebut bermuka dua.
Tapi saya mau masih menggunakan bahasa yang soft.
Sikap pemerintah itu ambigu.
Pada satu sisi selalu berbicara penguatan.
Tapi pada prakteknya jawaban pemerintah kemarin itu bukan justru memperkuat KPK.
Tapi memberikan akses mereka untuk menggebukin KPK.
Tanggapan sekaligus penutup singkat saja, Pak.
Pemerintah jelas dia kan berkepentingan menjaga komunikasi yang positif dengan DPR.
Karena itu kan mengambil sikap yang konfrontasi jelas.
Secara frontal tidak mungkin.
Tidak mungkin dilakukan.
Karena itu kan apalagi undang-undang memang memberikan kewenangan kepada DPR.
Untuk melakukan menggunakan hak haknya.
Dan itu kan tidak bisa diintervensi oleh presiden.
Menggunakan hak angket benar, cuma yang menjadi masalah kan hak angket terhadap KPK.
Tapi yang penting kan sebetulnya produknya nanti.
Akhirnya ini adalah.
Kalau akan mengarah kepada usaha usaha untuk.
Kewenangan-kewenangan yang sudah dimiliki oleh KPK sekarang.
Nah, itu baru ada sikap yang jelas dari pemerintah.
Jadi intinya nunggu saja nanti seperti apa.
Baru pemerintah baru bisa ditagih sikapnya seperti apa begitu Pak ya?
Ya, itu sesuai dengan aturan main perundang-undangan ya.
Kewenangan apa kekuasaan negara ini kan terpisah-pisah gitu.
Oke, baik, singkat saja Mas.
Jadi jangan lupa ini, hati-hati pemerintah kalau mau nunggu di hilir ini.
Pasal 208 ayat 4 Undang Undang MD 3.
Hasil angket itu akan diserahkan ke presiden.

Kalau presiden tidak menindaklanjuti, bisa hak menyatakan pendapat.
jadi tinggal harus menindaklanjuti
Level nanti ini pada ketidakpercayaan DPR kepada presiden.
Jadi menurut saya daripada nunggu di akhir ini nanti jadi beban.
Jadi nggak ada lagi ranah bagi presiden untuk bersikap sebenarnya.
Bisa, karena ini keputusan angket ini kan dijamin undang undang dasar.
Dan kemudian di pasal 2084 mengikat presiden.
Kalau enggak menjadi hak
Pendapat. Ini kan tentu kemudian legitimasi yang tidak baik.
Jadi menurut saya seharusnya sejak awal presiden sudah mengantisipasi hal ini.
Itu lebih baik dibandingkan harus menunggu di hilir.
Baik, semoga Presiden mendengar.

Tapi kita akhiri dulu untuk malam ini.
Masih terkait bagaimana menanti sikap Presiden.
Dengan permasalahan yang ada sekarang ini terkait dengan KPK.
Terima kasih Pak Ifdal, terima kasih Mas Bayu dan juga Bang Donald Faris.
Prime News masih akan segera hadir setelah jeda berikut ini.